Organisasi Masyarakat Kedaerahan Forum Betawi Rempug menyambangi kediaman Ma'ruf Amin di Menteng, Jakarta Pusat.
Kedatangan Ketua Umum FBR tersebut ingin menyampaikan dukungan terhadap pasangan calon Jokowi Ma'ruf Amin yang akan dilaksanakan pada hari Minggu.
Ormas Kedaerahan Forum Betawi Rempug FBR diterima calon wakil Presiden Ma'ruf Amin di rumahnya Jalan Situbondo, Menteng, Jakarta Pusat pada Jumat siang.
Pertemuan Ketua Umum FBR dan Cawapres Ma'ruf Amin dilakukan untuk membahas kegiatan Ormas FBR pada hari Minggu esok.
Serta meminta doa restu untuk mendeklarasikan diri mendukung paslon 01 Jokowi Maruf Amin.
FBR menilai dukungan ini dilakukan lantaran Jokowi telah melestarikan budaya Betawi pada saat Jokowi menjabat Gubernur DKI Jakarta.
Untuk itu FBR turut mengundang Cawapres 01 untuk hadir pada acara deklarasi yang diadakan pada hari Minggu tanggal 10 Maret mendatang.
Pak Jokowi sudah sangat peduli terhadap masyarakat Betawi.
Sebulan saat beliau menjabat jadi Gubernur DKI, pakaian adat Betawi Sadariah itu menjadi pakaian wajib bagi karyawan Pemda DKI.
Kemudian beliau juga berjanji untuk membangun masjid di Jakarta.
Barat dengan ornamen Betawi, dan itu sudah terwujud Masjid Hasyim Asy'ari.
Jadi buat kita tidak ada alasan untuk tidak mendukung Pak Jokowi dan Kiai Ma'ruf. Kasih kesempatan.
Sementara itu Maruf Amin optimistis dapat meningkatkan elektabilitas pasangan Jokowi Maruf dengan adanya dukungan dari Ormas FBR.
Betawi Rempug atau Forum Betawi Rempug yang diketuai oleh ketua umumnya.
Bersilaturahim ke tempat saya menyampaikan bahwa MPR akan deklarasi.
Ini sangat menggembirakan karena FPR ini salah satu organisasi kemasyarakatan yang sangat potensial di DKI.
Maka itu kita harapkan akan menambah dan menguatkan elektabilitas ke depan.
Cawapres Maruf Amin mengaku berharap.
Hadir dalam acara deklarasi FBR untuk paslon nomor urut 01 pada hari Minggu mendatang.
Lantaran dirinya dijadwalkan akan melakukan kunjungan ke wilayah Sumatera Utara.
Dirinya menyerahkan sepenuhnya kepada Presiden Joko Widodo yang berencana akan menghadiri acara deklarasi tersebut.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.